Light Rail Transit di rute Rawamangun Kelapa Gading sudah memasuki tahap finalisasi.
Akhirnya ya, kemarin uji coba juga telah dilakukan dan dihadiri langsung oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Rangkaian uji coba kereta LRT dari Stasiun Velodrome dan Stasiun Boulevard Utara, Kelapa Gading diadakan sejak tanggal 21 Agustus.
Uji coba ini akan berlangsung hingga akhir September 2018.
Tujuan utama uji coba untuk menguji kenyamanan dan kelayakan kereta bagi warga.
Untuk durasi perjalanan, kereta LRT ini membutuhkan waktu 12 menit dari stasiun Velodrome hingga ke stasiun Boulevard Utara.
Durasi ini didapatkan dengan kecepatan kereta yang bervariasi.
Kereta LRT akan berjalan 40 km per jam di jalur lurus dan 15 km per jam saat berbelok.
Bersama Direktur Utama PT LRT Jakarta, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Ikut turun langsung ke lapangan.
Lapangan untuk menguji coba kereta baru ini.
Sejumlah catatan pun disampaikan Anies untuk meningkatkan kualitas layanan dan performa kereta.
Tadi saya mencoba, rasakan, dan alhamdulillah keretanya berjalan dengan baik.
Ada beberapa catatan-catatan, karena ini pada fase finalisasi.
Dari sini fase berikutnya adalah pengintegrasian.
Agar jalur LRT ini tidak berdiri sendirian, tapi terintegrasi dengan moda transportasi yang lain.
Kereta LRT terdiri dari 4 gerbong yang bisa memuat hingga 500 penumpang.
Kereta ini diprediksi akan mulai beroperasi awal tahun 2019.
Rencananya, kereta akan beroperasi dari pukul 5 pagi hingga pukul 12.